Advokat Cinta Tanah Air ACTA melaporkan Partai Solidaritas Indonesia kepada Ombudsman.
PSI dilaporkan terkait dengan pertemuan dengan Presiden di Istana Negara beberapa waktu lalu.
Menurut ACTA, pertemuan Partai Solidaritas Indonesia dengan Presiden di Istana Negara dianggap sebagai maladministrasi.
Karena tidak selayaknya pertemuan partai politik dengan penyelenggara negara di Istana Negara membicarakan kemenangan Pilpres 2019.
Dengan bukti pernyataan Partai Solidaritas Indonesia yang berkunjung ke istana.
Di mana dalam pernyataan yang dimuat di media online tersebut, benar adanya bahwa ada pembicaraan soal kemenangan partai untuk pemilu.
2019. Orang perorangan, bukan untuk kepentingan Melaporkan suatu peristiwa.
Yaitu peristiwa yang mana yaitu terkait dengan berdugaan maladministrasi.
Di mana.
Salah satu partai mendatangi atau bersilaturahmi dengan salah Bapak Presiden Republik Indonesia, yaitu Bapak Joko Widodo di istana.
Jadi adapun terkait laporan kami di sini, kami situ melihat adanya maladministrasi terkait penyalahgunaan fasilitas negara.
Yaitu kalau kita baca sebagaimana diatur dalam pasal 1 angka 3 Undang-Undang Nomor 37 Tahun 2008 penuhnya kepada pihak Ombudsman.
Nanti pihak ombudsman yang menentukan.
Apakah yang melakukan maladministrasi ini penyelenggara negaranya atau partainya?
Sementara itu, juru bicara Presiden Johan Budi merespon tudingan maladministrasi serta pelanggaran hukum terkait pertemuan ketua partai politik dengan Presiden Joko Widodo yang difasilitasi oleh Istana.
Menurut Johan Budi, pertemuan tersebut merupakan hal biasa dan sering terjadi di istana.
Bahkan pertemuan Presiden Jokowi di istana tidak hanya berlaku kepada partai politik tertentu saja.
Kira apa yang dilakukan oleh Pak Presiden Jokowi bertemu dengan menerima kunjungan ya.
Silaturahmi dari Ketua Umum PSI saya kira biasa-biasa saja.
Bahwa kemudian ada orang yang melaporkan itu ke Ombudsman, ya silakan aja.
Itu haknya orang itu kan.
Sekarang tanya ke ombudsman aja.
Tapi bahwa peristiwa itu adalah peristiwa yang biasa.
Presiden tentu bisa menerima termasuk ketua umum partai.
Saya kira tidak ada partai yang tidak pernah ketemu ya.
Atau dengan ketua umum partai-partai politik itu sudah sering dilakukan.
Tentu bermacam-macam, termasuk soal politik.
Namanya ketua umum partai politik. Ya.